Masyarakat selama Lebaran 2024 berpotensi mencapai 193,6 juta orang.
Jumlah ini meningkat jika dibandingkan pergerakan mudik Lebaran 2023 lalu.
Menhub menambahkan angka tersebut meningkat dibandingkan potensi pergerakan masyarakat pada masa Lebaran 2022.
Yaitu 123,8 juta orang.
Terkait mudik tahun ini, pemerintah akan memberlakukan kebijakan yang efektif.
Untuk mengantisipasi terjadinya lonjakan pemudik yang mengakibatkan kepadatan.
Melalui pola perjalanan, pola transportasi, dan pola lalu lintas.
Berdasarkan keterangan tertulis, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bilang
Pergerakan masyarakat berpotensi mencapai 71,7% dari jumlah penduduk Indonesia.

Berdasarkan data Kementerian Perhubungan, jumlah pemudik pasca COVID-19 alami peningkatan di 2022 lalu.
Jumlah pemudik mencapai 85 juta orang setelah pemerintah memperbolehkan masyarakat mudik pasca COVID.
Sementara di 2023 jumlah pemudik terus bertambah 123,8 juta orang.
Dan tahun ini diprediksi kembali meningkat, berpotensi mencapai 193,6.